Sejumlah kendaraan yang diparkir di sebuah toko roti di Jalan Poros Maros, Kecamatan Bontoa,
Maros, Sulawesi Selatan tertimpa kanopi yang roboh pada Senin. Peristiwa itu terjadi saat
Toko sedang ramai, tiba-tiba terdengar suara gemuruh seng yang sempat membuat seisi toko.
Panik. Hujan lebat disertai angin kencang yang melanda daerah itu diduga menjadi
Penyebab robohnya kanopi bangunan. Jadi pas hujan deras, 10 menit setelah hujan deras.
Tiba-tiba kanopinya ambruk dan mengenai tiga kendaraan, tiga mobil, dua motor, dan.
Alhamdulillah tidak ada korban yang luka. Untunglah tidak ada korban dalam kejadian.
Ini dan kendaraan yang rusak sudah dibawa ke bengkel dengan biaya ditanggung oleh pemilik.
Hujan disertai angin kencang juga menerjang daerah Badung, Bali pada Senin.
Akibat cuaca buruk ini, dua unit mobil di Jalan Raya Mengwi Kapal rusak parah setelah tertimpa.
Pohon. Mugi Rahayu. Petugas BPBD dan polisi berhasil mengevakuasi dua kendaraan tersebut serta
Menyingkirkan dua pohon tumbang setinggi lebih dari 15 meter ini dengan cara memotongnya.
Akibat kejadian ini, lalu lintas di kawasan tersebut mengalami kemacetan.
Parah hingga 1,5 jam. Tidak ada korban jiwa.
Tiga rumah di Desa Wonorejo, Kecamatan Puncu, Kabupaten Kediri, Jawa Timur hancur pada Minggu.
Hal itu terjadi karena pohon karet berdiameter lebih dari 2 meter ini roboh tepat di atas ketiga rumah.
Milik warga setempat setelah terempas hujan angin di daerah tersebut. Pada Senin, polisi yang dibantu
Warga bahu-membahu menyingkirkan puing rumah dan mengevakuasi pohon tersebut.
Evakuasi pohon roboh yang.

Ke rumah sakit. Akibat kejadian nahas ini, seorang penghuni meninggal dan 3 korban lainnya.
Menderita luka di bagian kepala dan kaki masih dirawat di rumah sakit. Tim Liputan CNN Indonesia.